Pada 1991 atau 32 tahun silam. Namun dari seluruh total raihan sejumlah 87 medali emas, 80 perak, dan 109 perunggu, ada cabang-cabang olahraga lain yang menorehkan prestasi tidak kalah dengan timnas sepak bola Indonesia.
Bahkan, beberapa cabang olahraga berhasil keluar sebagai juara umum di pertandingan SEA Games kali ini.
Di luar perolehan medali, kontingen Indonesia mencatatkan beberapa hasil lain.
Cabang olahraga dinobatkan sebagai juara umum dengan jumlah torehan emas paling banyak.
Sementara ada 5 cabang olahraga yang mencetak sejarah meraih medali emas untuk pertama kali hingga mengakhiri puasa gelar selama puluhan tahun.
Sementara ada 8 atlet dari 5 cabang olahraga yang mampu memecahkan rekor SEA Games.
Kontingen Indonesia berhasil meraih posisi ketiga.
Dengan memberangkatkan 599 atlet dan mengikuti 31 cabang olahraga dari 36 cabor yang dipertandingkan pada SEA Games kali ini.
Lalu sebenarnya apa sih target pemerintah dari keikutsertaan kita di SEA Games kali ini?

Jadi kita harus memastikan semua regulasinya mulai dari naturalisasi, mulai dari kejadian-kejadian seperti ini maupun mungkin ketidakadilan yang harus diambil tindakan melalui kontrol dari International Federasi. Bang Okto.
Untuk meningkatkan nilai kompetisi SEA Games, pada penyelenggaraan mendatang penentuan cabang olahraga dilakukan menyesuaikan dengan multi-event yang lebih besar seperti Asian Games dan Olimpiade.
Ke depan, SEA Games diharapkan tidak hanya menjadi ajang persahabatan saja, namun juga mampu mendongkrak prestasi atlet-atlet asal Asia Tenggara.
Edo Eka Rizky, Softan Herdiagama, Phnom Penh, Kamboja.